Nanti kalau udah nyampe.
Baru gue bangunin. Darinya.
Om Jojo kayak ngehindarin aku gitu sih?
Ada yang diumpetin ya?
Ini duitnya buat apaan?
Tadi aku anterin Om Alex ke rumah sakit.
Kamu ngapain nganterin Alex ke rumah sakit?
Malah Daddy bikin dia susah.
Untuk apa?
Ya nggak apa-apa lah, Dad.
Tugas Daddy aja yang ngancurin Om Alex.
Ya aku pura-pura baik depan Om Alex.
Biar Om Alex pikir tuh aku baik.
Kalau misalnya aku jahat kan nanti yang ada Om Alex ilfeel sama aku.
Dan gak bolehin aku sama pangeran.
Aku jadi merasa sudah kelewatan.
Bikin hidup Alex hancur cuma gara-gara ingin menuruti kemauan Mel.
Tapi semua sudah terlambat.
Gak mungkin juga kalau tiba tiba aku baik sama Alex.
Bisa-bisa Alex jadi ngeremehin aku.
Kayaknya aku berubah pikiran deh.
Waktu itu kan aku minta Daddy jangan terlalu tekan Om Alex.
Kalau sekarang aku mau Daddy teken Om Alex terus sampai dia nggak bisa apa-apa.
Nanti pas dia udah jatuh.
Aku bakal acting pura-pura baik ke dia.
Biar Om Alex sama Pangeran berutang budi sama aku.
Daddy gak asik banget sih.
Emang Daddy abis ngapain seharian sampai capek kayak gitu?
Ya Pak Bos kerja lah, Non.
Tahu sendiri kan Pak Bos kan super sibuk.
Ini aja baru meeting sama orang Dubai.
Kok jadi gelagapan gitu sih?
Soalnya tadi mobil mundur-mundur, Non.
Makanya Om Jojo ganjal pakai ini.
Bentar ya, Non ya.
Gue gak yakin deh.
Sebegitu galaunya lo gara-gara Citra.
Tahu nih, Ji.
Belakangan ini si Citra sikapnya berubah-berubah mulu.
belakangan ini si citra sikatnya berubah mulu
gak kayak citra yang gue kenal
Tapi gue gak berniat untuk menggurui lu nih.
Sejauh yang gue tahu.
Kalau kita menghadapi cewek yang lagi ngambek.
Itu harus dengan kepala dingin.
Kita nggak boleh ikut emosi.
Karena yang udah-udah, kalau kita ikut emosi.
Hubungannya malah makin hancur.
Bukan malah makin baik.
Ya itu sih saran aja dari gua. Gue.
Jalanin semua.
Demi ibu.
Dia udah banyak banget bantuin gue.
Lo gak ketiduran kan?
Takutnya lo ketiduran lagi.
Ntar kan nggak lucu kalau lo jatuh.
Kalau kayak gini kan jadinya gue nggak takut lagi.
Kalau lo bakal jatuh dari motor.
Nanti kalau udah nyampe.
Baru gue bangunin.
Om Jojo kayak ngehindarin aku gitu sih?
Ada yang diumpetin ya?
Katanya mau ngeganjel.
Buang ke mana coba?
Terus tugas yang aku suruh mana?
Udah tau belum?
Siapa perempuan yang lagi deket sama my daddy?
Kok kegelagapan gitu sih?
Om Jojo belum cari tahu ya?
Om Jojo udah gak nurut sama aku lagi.
Terus apa dong?

Aku bilangin Daddy suruh pecat aja Om Jojo.
Gini loh Non ya.
Om Jojo itu udah anggap Non Mel itu seperti saudara Om Jojo sendiri.
Dikit-dikit mau pecat.
Dikit-dikit mau pecat.
Tega banget sih Non sama Om Jojo.
Habisnya sih Om Jojo gak CS lagi sama aku.
Aduh, Non Mel jangan begitu dong sama Om Jojo.
Aku merasa kelakuan Mel semakin kelewatan.
Aku gak bisa terus-terusan nurutin kemauan dia.
Yang makin lama makin gak masuk akal.
Apa yang harus aku lakuin?
Supaya Mel gak bertindak semakin jauh.
Kalau Pak Remon tuh sampai rela nyakitin orang lain.
Demi untuk mengikuti kemauan anak Bapak, Pak.
Itu artinya Pak Remon setuju kalau anak Bapak itu berbuat tidak baik loh, Pak.
Anak kita tuh tergantung cara kita.
Kita mengajarkan juga memupuk mereka dari kecil, Pak.
Kalau kita ajarkan mereka hal yang baik.
Anak kita pasti bakalan jadi anak yang baik.
Tapi kalau dari kecil kita pupuk, kita ajarkan hal yang tidak baik.
Anak kita bakalan jadi seperti apa.
Kalau untuk masalah anak perempuan yang Bapak bilang sudah merebut pacar anak Bapak.
Saya rasa Bapak tuh harus mendengar dari dua sisi.
Kalau Bapak memang ingin melakukan hal yang lebih lanjut ya, Pak.
Jujur, setelah Bapak cerita kalau Bapak udah menekan anak perempuan itu.
Saya tuh sangat merasa prihatin ya, Pak ya.
Karena saya nggak bisa bayangkan kalau saya jadi ibu anak itu.
Saya pasti bakalan sedih, Pak.
Apalagi kalau saya tahu yang melakukan itu orang dewasa.
Yang seharusnya sudah bisa berpikir juga bertindak dengan bijaksana kan, Pak?
Oh ya, saya jadi ingat masalah anak saya.
Anak saya itu ya setiap ada masalah.
Dia itu sering kali diem, bahkan gak cerita sama saya, Pak.
Kalau saya tanya, yang ada dia sering kali bilang dia itu nggak ada masalah.
Padahal saya tahu dia ada masalah.
Dan itu jujur buat saya sedih ya, Pak.
Karena dia gak cerita apa-apa ke saya.
Ngurusin anak remaja itu benar-benar complicated ya, Bu.
Saya benar-benar kewalahan dibikinnya.